Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri menyimpulkan penyebab kebakaran pabrik petasan adalah akibat adanya aktivitas pengelasan.
Koresponden Roni Satria berbincang langsung terkait kronologis dan penyidikan kebakaran pabrik petasan PT Panca Buana Cahaya di Kosambi, Tangerang, Banten bersama Kapolres Metro Tangerang Kota Kombes Pol Hari Kurniawan.
koresponden rony satria berbincang langsung terkait kronologis dan penyebab kebakaran pabrik petasan adalah akibat adanya aktivitas pengelasan
koresponden rony satria berbincang langsung terkait kronologis dan penyebab kebakaran pabrik petasan adalah akibat adanya aktivitas pengelasan
koresponden rony satria berbincang langsung terkait kronologis dan penyebab kebakaran pabrik petasan adalah akibat adanya aktivitas pengelasan
koresponden rony satria berbincang langsung terkait kronologis dan penyebab kebakaran pabrik petasan adalah akibat adanya aktivitas pengelasan

koresponden rony satria berbincang langsung terkait kronologis dan penyebab kebakaran pabrik petasan adalah akibat adanya aktivitas pengelasan
Kami dari Polri dengan warga masyarakat bersama-sama. Mereka berbondong-bondong lari ke sana. Kenapa mereka tidak keluar ke tengah? Karena di tengah juga sudah banyak api. Api, karena tadi banyak yang dijemur di situ ya, Pak? Iya, banyak yang dijemur kembang api di sana. Oke. Mereka lari berbondong-bondong ke kiri semua. Karena memang tidak sempat menyelamatkan, akhirnya.